Seputar calon pengangkatan Kapolri.
Sidang paripurna DPR Senin pagi.
Mengesahkan Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Sebagai Kapolri terpilih untuk menggantikan Jenderal Badrodin Haiti.
DPR juga sudah mengirim surat kepada Presiden Jokowi.
Mengenai pelantikan Tito.
Rapat paripurna ke-31 Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang dipimpin oleh Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Rapat mengesahkan laporan yang dibacakan oleh Ketua Komisi 3.
Bambang Soesatyo mengenai hasil uji kelayakan.
Kepatutan calon Kapolri Komjen Tito Karnavian pekan lalu.
Apakah laporan Komisi 3 DPR RI?
Terhadap hasil uji kelayakan fit and proper test.
Calon Kapolri tersebut dapat disetujui.
Usai rapat, DPR kemudian menyurati Presiden Joko Widodo.
Untuk segera melantik Tito menjadi Kapolri yang baru.